Mewacanakan itu.
Politikus PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menyebut.
Para menteri yang lantang bicara penundaan pemilu sangat mencoreng demokrasi.
Ia menyinggung nama Menteri Koordinator Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Sebagai sosok yang menyuarakan penundaan pemilu.
Ia bahkan menyebut Luhut sebagai orang yang menjerumuskan presiden.
Oh iya, artinya siapa yang ingin menjerumuskan presiden?
Siapa yang ingin mewacanakan 3 periode dan menggalang 3 periode?
Siapa yang mencari muka?
Siapa yang mewacanakan tiga presiden mobilisasi dukungan kepala desa? Luhut.
Siapa yang ingin merumuskan presiden?
Yang menggalang ketua umum, beberapa ketua umum partai.
Udah terang-terang ketua umum partai itu bicara Luhut.
Artinya Brutus di dalam istana itu ya Luhut.
Sebelumnya pada Minggu sore, Presiden Joko Widodo telah menegaskan.
Pemilu akan tetap berlangsung pada 14 Februari 2024.
Presiden juga memerintahkan seluruh kementerian dan lembaga di bawahnya untuk menjelaskan hal ini.
Untuk menepis isu penundaan pemilu dan spekulasi perpanjangan jabatan presiden yang berkembang di masyarakat.
Sementara itu, sejumlah lembaga survei telah merilis nama bakal calon kuat presiden 2024.
Salah satunya lembaga survei Pointer Indonesia.
Dalam rilisnya, nama Prabowo Subianto masih menjadi kandidat capres paling populer.
Disusul Ganjar Pranowo, Sandiaga Uno, dan Anies Baswedan.
Inginnya masyarakat, Capres 2024 adalah orang yang paham tentang ekonomi. Hari ini.
Lima kandidat ini yang memang sudah lama bergelut dan praktis langsung menangani ekonomi.
Ya, Sandiaga Uno sama Prabowo.
Hasil serupa juga terlihat dari survei yang dilakukan oleh Lembaga Indikator Politik Indonesia.
Dari 33 nama yang ditawarkan, nama Prabowo Subianto, Ganjar Pranowo, dan Anies Baswedan.
Menduduki tiga peringkat teratas dalam survei tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.